Jenazah pelaksana tugas Ketua DPD Partai Golkar Kuburaya Muhammad Iqbal Safarullah akhirnya ditemukan tim SAR gabungan setelah 2 hari dilakukan pencarian. Korban dilaporkan keluarga terjun ke Sungai Kapuas di Kabupaten Kuburaya, Kalimantan Barat pada Minggu siang. Korban terjun setelah mendaftarkan 45
Calon anggota legislatif dari Partai Golkar ke KPU daerah Kuburaya. Setelah 2 hari, pada Senin malam, jasad Muhammad Iqbal ditemukan masih mengenakan seragam Partai Golkar. Anggota keluarga, kader, dan simpatisan Partai Golkar menyambut jenazah korban di kamar jenazah rumah sakit. Polisi melakukan